Setelah sempat ditiadakan selama libur Lebaran, Hari Bebas Kendaraan Bermotor atau Car Free Day di kawasan Sudirman Thamrin kembali digelar.
Tidak hanya ramai dipadati warga yang melakukan aktivitas olahraga, bahkan banyak dari mereka yang memanfaatkan CFD ini untuk sekedar berfoto bersama teman dan juga keluarga.
Hari bebas kendaraan bermotor alias Car Free Day di kawasan Jalan Sudirman Thamrin, Jakarta Pusat disambut meriah warga pada Minggu pagi.
Hal ini terlihat dari banyaknya warga yang tumpah ruah memadati kawasan Jalan MH Thamrin, Bundaran Hotel Indonesia hingga kawasan Jalan Jenderal Sudirman.
Setelah sempat ditiadakan selama libur Lebaran, warga melakukan aktivitas olahraga seperti berlari hingga bersepeda.
Selain olahraga, bahkan banyak dari mereka yang memanfaatkan CFD untuk berfoto bersama teman dan keluarga.
Kehadiran 6 ekor kuda berukuran besar milik Polri di depan pos polisi.

Menambah semarak suasana.
Selain untuk pengamanan, kehadiran pasukan berkuda ini juga menjadi daya tarik wisata bagi warga yang berolahraga untuk berfoto.
Untuk pertama kali di sini ya pertama kali, kebetulan kami tadi lewat kayaknya seru juga gitu.
Tapi sebelumnya juga pernah seperti ini ada, tapi di daerah Bogor.
Mungkin lebih dapat memaksimalkan angle-angle foto yang nggak cuma.
Hanya gedung-gedung, mungkin masyarakat juga bisa berfoto dengan kuda-kudanya Pak Polisi.